Sejumlah pemudik Rabu siang mulai berdatangan dan memadati terminal keberangkatan domestik Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Sejak minggu kemarin jumlah pemudik naik dari sekitar 8.000 menjadi 11.000 orang per hari.
Jumlah ini sejalan dengan arus kedatangan di terminal domestik untuk musim libur Lebaran.
Dari sebelumnya 11.000 orang kini menjadi 16.000 orang per hari.
Pada musim Lebaran tahun ini, rute penerbangan untuk keluar Bali didominasi tiga kota besar.
Yakni Jakarta, Surabaya, dan Makassar.
Sejumlah pemudik pun mengaku cukup antusias lantaran dapat pulang ke kampung halaman tanpa rasa cemas pasca COVID-19 berlalu.
Saya baru 1 tahun, jadi dan ini pertama kali lah kalau dari Bali. Karena mudik saat ini, karena kita juga karena udah lama nggak pulang, akhirnya kita mau pulang nih.
pemudik bali mencatat kenaikan penumpang domestik musim lebaran tahun ini naik empat puluh persen dibanding tahun lalu

Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali mencatat kenaikan penumpang domestik musim Lebaran tahun ini naik 40% dibanding tahun lalu.
pemudik bali mencatat kenaikan penumpang domestik musim lebaran tahun ini naik empat puluh persen dibanding tahun lalu

pemudik bali mencatat kenaikan penumpang domestik musim lebaran tahun ini naik empat puluh persen dibanding tahun lalu